Haikal, Asun, malam ini juga kalian harus baca dua juz barengan sama Trio Bemo.
Juz 30 sama juz 29 ya. Betul. Bareng-bareng tuh. Sobri, Sobri. Satu sama. Apanya yang satu sama? Satu sama bola. Bola, Pak Ustadz. Perasaan tadi dia main deh, Pak Ustadz. Lihat sini, lihat sini. Hah? Tatap pasta.

Ya jules, jawab jujur keles. Ngapain kalian ke sini? Hah, pasti mau kelayapan. Iya kan? Iya dong, iya deh. Ya Allah, Pak Ustadz, orang kita mau bagiin takjil. Alah.
Bagiin takjil, bagiin takjil tuh deket-deket pesantren aja. Yang
Nggak usah jauh-jauh. Ngapain sampai ke sini sini? Pasti kalian nih habis bagi takjil nanti mau main game online dulu.
Udah gitu mau jajan-jajan, beli gorengan, terus batalin puasanya, makan sembarangan, iya kan?
Tadi yang ngasih.
Ya Allah, Ustaz, Ustaz. Ustaz dengerin omongannya Trio Bemo. Tadi saya lagi bagiin takjil di sana. Tiba-tiba Trio Bemo masuk gangguin kita. Ya udah saya bagiin takjilnya di sini. Oh. Ustaz jangan suuzon dong, ini bulan Ramadan. Iya. Ya siapa tahu habis kalian kan sering banget tuh kelayapan ke mana-mana hilang. Tahu-tahu ntar ke mana.
Tahu-tahu ntar di mana? Tahu-tahu di atas genteng, tahu-tahu nyasar tiang listrik. Ngomong tuh jangan suka bener. Eh. Tapi.
Jangan asal ngomong aja, Ustaz. Yaudah, yaudah, yaudah, yaudah. Kalau misalkan salah, Ustaz minta maaf ya. Nah, nah. Alhamdulillah nih. Udah.
Ada suara pengajian nih dari speaker masjid. Berarti sebentar lagi kita mau masuk waktunya maghrib.
Pulang pondok yuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo.
ya allah surah
ya allah surah
ya allah surah
ya allah surah allah
ya allah surah allah
ya allah av
ya allah salamualaikum
Jalan ya. Iya, Pak.
Bukaan kita kali ini tuh ada kurmanya, ada kolak, ada gorengan.
ya allah salamualaikum waalaikumsalam
ya allah salamualaikum waalaikumsalam wa rahmatullah

ya allah salamualaikum wa rahmatullah

ya allah salamualaikum wa rahmatullah
ya allah salamualaikum wa salah
ya allah salamualaikum wa rahmatullah
ya allah salamualaikum wa rahmatullah
Waalaikumsalam warahmatullahi.
ya allah salamualaikum wa rahmatullah
Ini anak-anak bikin.
Masalah lagi biasa. Saya.
Mau kasih.
Apa?
Tugas dulu buat mereka.
Haikal, Asun, malam ini juga kalian harus baca dua juz barengan sama Trio Bemo.
Juz 30 sama juz 29.
Betul. Bareng-bareng tuh.
Apanya yang satu sama?
Satu sama bola.
Pak Ustadz. Perasaan tadi dia main deh, Pak Ustadz, nggak nonton TV deh.
Kita main bola, Pak Ustadz.
Oh, mungkin kalian dengar di koran ya?
Betul banget itu, Pak. Udah.
Pasti Trio Bemo ngerjain aku nih.
Pak Ustadz, sambil menunggu buka puasa, bagaimana kalau kita berdoa saja?
Dipimpin oleh Pak Ustadz.
Anak-anak sekalian, ikuti Ustadz ya.
Silakan Pak, silakan Pak.
Masuk aja ke dalam, masuk aja ke dalam.
Batalin dulu buka puasanya.
Sama takjil yang udah disediakan di dalam.
Iya, masuk aja, masuk.
Ini udah mau buka puasa, panas sampai ubun-ubun.
Tapi mungkin ini satu keberkahan di bulan puasa. Amin.
Lah saya nyuruh orang buka puasa, lah saya sendiri belum.
Buka dulu, buka dulu.
Ayo, siap-siap semuanya.
Udah buka puasa?
Oh ya Allah.
Gini, kalau memang kamu mau buka puasa.
Kita masuk aja ke dalam masjid.
Karena dalam masjid banyak makanan.
Nah, nanti kita buka puasanya bareng-bareng ya.
Ngapa jadi ambak-ambakan begini?
Kalau nyandungin orang kan bisa bahaya.
Ah.

Ya.

Enak banget, enak banget, enak.
Eh.
Ini punya ustadz.
Eh, kamu azan dulu sana.
Berani lawan ustadz?
Disuruh balik nyuruh.
Kita harus kerjain Sobri. Hah? Apa aku?
Ah, pulang ngapain sih?
Aku pikir-pikir dulu mau ngerjain Sobri.
Oh, ngerjain Sobri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Suara saya bagus kan, Ustadz?
Bagus, bagusnya bukan kamu yang azan.
Sini duduk, duduk.
Bisa kok tadi Ustadz.
Aduh.
Apaan nih?
Ini pasti gara-gara Haikal nih, Pak Ustadz.
Aduh, aduh, aduh.
Ya. Kena.
Kenapa? Aduh, aduh, aduh. Ini mana?
Ngapain tuh kamu tangannya begitu begitu? Hah?
2 1 2 1 begitu.
Pak Ustadz, si Sobri kan begini-begini.
Ya saya begini-begini, Pak Ustadz.
Oh, mau ngeles ini di masjid loh.
Allah lihat loh.
Ini bulan puasa.
Kalau kamu bohong, wah luar biasa nih dosanya nih.
Ini semua gara gara kalian.
Trio Bemo sama Haikal Asun ya.
Kalau nggak kalian saling ngerjain, masalah ini nggak bakal terjadi.
Kalian lihat nih.
Jadi basah gara-gara kelakuan kalian.
Besok Ustadz nggak mau tahu.
Jemur ini karpet.
Terus kalian taruh lagi di sini.
Seperti sedia kala.
Kamu sih kau. Aduh.
Anak yang waktu itu kita ketemuin.
Kok dia bisa buka di sini sih?
Gak usah ngurusin anak itu.
Lebih baik kita orang sekarang ambil wudhu aja.
Nanti kita orang kena hukuman lagi loh.
Sudah untuk semuanya.
Sebentar lagi kita akan melaksanakan sholat maghrib berjamaah.
Silahkan ambil wudhu dulu ya.
Yang tertib, yang teratur.
iya pak de iya
Ose.
ntar kita nyusul
rangkaki suruh bareng juga
ih alamaknya ditinggal lagi

dimana tau naronya lupa

Ih, Pakde.
Ya.

lanjutin langkah enduring kematian
lalu derma deh